Video yang berhasil menghilangkan noda kunyit di wadah plastik.
Tengah menarik perhatian warganet di sosial media.
Setelah gagal menghilangkan noda kunyit dengan cara merendamnya dengan larutan deterjen atau pernis,
Pemilik akun TikTok tersebut mencoba menjemur wadahnya di bawah matahari.
Setelah menunggu 1 jam, perbedaannya sudah terlihat.
Keesokan harinya, wadah tersebut sudah bebas dari noda kunyit.
Menurut peneliti agroindustri Badan Riset dan Inovasi Nasional, Rino Fiak,
Kunyit mengandung senyawa utama kurkumin yang berwarna kuning.
Dan memiliki senyawa nonpolar atau kelarutan yang rendah pada air.
Rinovier mengatakan bahwa noda kunyit dapat dihilangkan.
Dengan cara menggunakan pelarut yang memiliki senyawa sejenis, yaitu hidrofobik.
Seperti larutan sabun dan air panas, juga baking powder untuk wadah plastik.
Dan pemutih baju untuk kain.
Menanggapi video yang tengah viral, Renovier mengatakan.
Menjemur wadah plastik di bawah matahari tergolong aman.
Karena suhu yang tidak terlalu panas.
Menurutnya, suhu senyawa baru bisa terurai ketika suhu panas mencapai 60 sampai 100 derajat Celcius.
Jadi dengan diberikannya suhu, dia akan mempercepat tumbukan.
Akan mengakibatkan tumbukan-tumbukan.
Akibatnya eh, apa namanya partikel dari zat warna itu semakin kecil.
Nah, dengan semakin kecilnya partikel zat warna,
Bila kita kombinasikan dengan sabun.
Nah, di ujung sisi hidrofobik dari sabun itu akan mengikat zat warna yang kecil-kecil.
Ujung sisinya itu akan mengikat zat warna yang kecil-kecil.
Akibatnya zat warna akan tereduksi dari plastik tersebut.
Ia menambahkan tingkat kesulitan dalam menghilangkan noda kunyit.
Juga tergantung material plastik yang digunakan.
Setelah mencuci dua wadah plastik dan parutan plastik.
Yang terkena noda kunyit dengan air dan sabun.
Satu wadah berhasil bebas dari noda kunyit.
Warna lainnya meninggalkan noda yang tipis.
Sedangkan noda kunyit di parutan plastik masih terlihat pekat.
Setelah menjemur satu wadah dan parutan plastik.
Yang memiliki material lebih tebal selama 9 jam.
Wadah plastik dengan noda minim tidak lagi bernoda.
Dan noda kunyit yang pekat di parutan plastik masih terlihat jelas.